Hai, Bobby, dari mana? Itu aku habis latihan futsal. Itu bawa apa? Ini, oh ini kolak. Dapat dari mana?
Kamu kolak? Dari warungnya Pak Haji Sodik, semacam tester gitu katanya. Oh. Terus itu buat siapa?
Buat Mbak Laras. Makasih ya, Bobby. Sama.
Maaf, Pak, nggak sengaja. Ya udah, lain kali hati-hati ya. Ya, Pak, maaf.
Pak Haji, beneran ada kolak? Ada. Beneran gratisan, Pak Haji? Iya. Tumben. Iya. Sekarang gratis. Besok bayar. Biar lupa.
Nyobain dulu. Kolaknya, Pak Haji? Iya. Kalau gitu saya mau dong, Pak Haji. Besok.
Ya sekarang aja, yang gratisan dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Apaan lu, Im? Mau puasa, yang muda kudu minta maaf duluan sama yang tua. Ah, gua malu cuma beda.
Berapa tahun? Tapi tetap aja, Rod, lu yang tua. Apaan ini? Ulu, ulu, kata Babe kan, biar yang mudaan minta maaf.
Sama yang tuaan. Rasain lo.
Kamu udah sejauh mana sama Cimot?
Ih, apaan sih, apaan sih? Aku serius loh nanyanya.
Aku sama Cimot itu cuma temenan.
Iya, kamu nganggap dia teman. Lah dia nganggap apa coba?
Ya dia juga.
Ih, tau dari mana?
Udah lah, gak usah bahas itu terus.
Oh, atau kamu maunya sama yang anak SMA itu ya, yang berondong itu, ya kan?
Nah iya Bobby, bener-bener.
Ya ampun Putri, kamu jangan ngaco.
Dia itu tetangga aku.
Dia anak kampung.
Sini, udah ah.
Yah, terus mau ke mana?
Mau ngambil minum? Kamu mau nggak?
Yang dingin ya.
Iya, gratis sekarang. Besok udah mulai jualin. Beli ya.
Oh iya, dibungkus bisa, Pak Ji?
Boleh. Lu mau makan di rumah?
Ah, saya mau bantu promosi.
Saya mau ngasih ke Mbak Laras.
Pak Haji, saya minta satu lagi dong, Pak Haji, dibungkus.
Enak aja lu, kan udah lu segera.
Lihat dulu aja, Mas.
Oh, tinggal satu second ya.
Masih bagus, murah, bisa dicicil.
Pak Haji jualan kolak.
Iya, mulai besok.
Dia makannya sekarang.
Biar pada nyobain.
Pan tadi gue tawarin ke lo.
Mau kalau gratis.
Sekarang aja gratis laku.
Kalau besok bayar.
Siapa yang beli?
Kalau enak saya beli.
Yang bener, Din.
Hai, Mbak Laras.
Itu aku habis latihan futsal.
Itu bawa apa?
Dapat dari mana kamu kolak?
Dari warungnya Pak Haji Sodik.
Semacam tester gitu katanya.
Terus, terus itu buat siapa?
Buat Mbak Laras.
Makasih ya, Bobi.
Curang, pilih kasih.
Masa aku gak dikasih sih?
Kan aku nggak tahu Mbak Putri di sini.
Masih bagus, Pak.
Sebentar atuh, Pak.
Saya mesti tanya bapak saya dulu.
Gini nih yang keenakan.
Gak inget sama temennya.
Nah, gitu dong.
Aku numpang ngecas boleh nggak?
Enak, Pak Haji.
Iya, dibantuin bini gua.
Nyuci, ame masakin.
Lah, Pak Haji ngapain?
Itu sih bukan Pak Haji namanya yang bikin.
Itu istrinya bikin.
Pulang dulu ya, Ras.
Mau aku panggilin ojek?
Det, besok situ jualan.
Iya, sorenya jam berapa?
Sekitar jam 5-an lah.
Jam-jam orang beli takjil.
Istri saya nyaraninnya jualan malam, Det.
Ya, kalau saya maunya jualan malam.
Lu nurut saran bini lu.
Udah dateng.
Yaudah aku pamit ya.
Udah kamu hati-hati.
Bantuin muter balik.
Kalau dagang bulan puasa.
Apa ada yang beli ya, Det?
Kagak usah takut.
Rezeki sudah dibagi-bagi.
Itu dia, Det.
Saya kebagian nggak ya?
Kagak usah khawatir, Bro.
Kalau lo kerja keras.
Omongan situ bener, Det.
Edisi mau puasa.